Musiknya matikan dan lampunya hidupkan. Jangan ada yang meninggalkan tempat. Maaf, kepada seluruh pengunjung kafe.
Dimohon berdiri. Kami akan mengadakan razia. Di desa, orang-orang begitu baik dan ramah. Mereka selalu menawarkan
Ngapain lo di sini?
Mendingan lo ikut sama gue.
Emangnya lo mau minta bantuan apa?
Saya butuh pakaian yang lebih pantas, Mbak.
Loh, baju lu kan udah oke.
Mbak, saya benar-benar minta tolong sama Mbak. Saya butuh pakaian yang lebih pantas. Oke, gue akan
Kasih baju ke lo, tapi kita jangan di sini. Kita ke tempat lain aja.
Bener, Mbak? Iya. Ayo. Tempat ini gelap sekali. Bagus kan?
Dan kita minum sebentar sedikit. Udah.
Saya nggak suka tempat ini.
Kita ke tempat Mbak sekarang yuk.
Iya, tenang aja.
Nanti aja lagi.
Ngomong-ngomong, lo udah punya tempat tinggal belum?
Apaan ini, Mbak?
Gue biasa nyediain barang ini.
Lan,
aku mau menembak damsel
Selamat.
Malam. Tolong musiknya matikan dan lampunya hidupkan.
Jangan ada yang meninggalkan tempat.
Maaf, kepada seluruh pengunjung kafe dimohon berdiri.
Kami akan mengadakan razia.
Nggak tahu, Pak. Itu bukan punya saya.
Tapi saya nggak bersalah, Pak.
Pak, lepasin saya, Pak.
Pak, Pak polisi, saya mau dibawa ke mana, Pak?
Tempat yang pantas seperti kalian-kalian ini di penjara.
Pak, tapi salah saya apa?
Tidak perlu saya jawab.
Saya bukan seperti yang Bapak kira.
Pak, saya ini bukan pelacur, Pak.
Saya bisa ngejelasin semuanya, Pak.
Terserah kamu mau ngomong apa.
Saya nggak bersalah.
Kekerasan.
Mau, Pak, saya nggak.
pak saya gak salah
Saya nggak salah, Pak.
Pak, saya nggak salah.
Jangan lepaskan tanganmu dari hamba.

Mama belum tidur?
Ya, sebentar lagi, sayang.
Ma, saya datang ke sini.
Kenapa sih Yulia sampai berlaku
Sekasar itu terhadap gadis itu.
Kasian kan gadis itu?
Apa boleh buat kalau dia tuh jadi seorang pelacur.
Wanita yang mau jadi pelacur.
Dan Mama rasa.
Dia punya alasan tertentu.
Kenapa dia memilih pekerjaan seperti itu?
Tapi Mama juga nggak bisa nyalahin sikap Julia.
Dia melakukan itu.
Hanya untuk melindungi Mama.
Banyak perempuan-perempuan di jalanan.
Seperti perempuan itu.
Yang mempunyai niat jahat, Ma.
Ya, tapi ini beda, sayang.
Apa kamu nggak melihat wajahnya?
Enggak, Ma. Lagian buat apa?
Seharusnya kamu tadi tuh.
Lihat wajah dia, ya.
Wajah itu selain cantik.
Dan nggak tahu kenapa.
Sampai sekarang Mama masih merasakan hal itu?
Dan Mama yakin sekali.
Kalau gadis itu sama sekali nggak bohong.
Kalau Allah itu maha besar.
Jika satu pintunya tertutup.
Allah pasti akan membuka ratusan pintu lainnya, Ma.
Hari ini mungkin kita tidak bisa menolong dia.
Ada orang lain yang bisa menolong dia.
Wajah itu tuh cantik.
Dan mama rasa mama gak mudah.
Melupakan wajah itu.
Mama itu suka mendramatis suatu masalah.
Sekarang mendingan Mama istirahat.
Seperti suara tangis Saskia.
Fatimah, kamu sedang apa?
Kang, saya seperti dengar suaranya Saskia. Makanya saya keluar.
Saskia teh belum pulang, Fatimah.

Sampai jumpa.